Kamu pulang jalan kaki.
Ibu nggak apa-apa, Lia. Cuman.
Makanya Ibu istirahat sebentar ya.
Ibu beneran gak kenapa-napa?
lihat terusin lagi
Kiki.

Ini aku bawakan makanan.

Yos, aku ke sini cuma ingin nengok kamu.
Justru karena aku tahu.
Anak kamu Lia.
Sedang bekerja di rumahku sebagai

Untuk melunasi hutang-hutangnya.
Maka aku yakin kamu tidak ada yang mengurus.
Kamu jangan curiga seperti itu.
Makanan ini kesukaan kamu.
Bahkan aku sangat mencintai kamu.
Belum bisa mencintai aku seperti
aku mencintai kamu
aku mencintai kamu
aku mencintai kamu
aku mencintai kamu
Juga aku sering
Egois.
Tapi rasa cintaku.
Itu tulus untuk kamu.
Aku akan
Mengusahakan.
Kesembuhan kamu. Aku akan memanggil.
Dokter yang terbaik.
Akan aku usahakan.
sampai hari ini itu
mari bahas ini yuk
Juh, gue mau kerja di rumah lo.
Lo mau kerja di rumah gue?
Gue mau kerja di sini, Ju. Lu terserah mau jadiin gue pembantu kayak tukang kebun kayak apa kayak terserah.
Yang penting gue harus ada di sini dan gue harus bantuin Lia.
Ada apa sih?
Ngapain kamu ke sini? Pasti kamu mau ketemu anak haram si Lia itu kan?
Dengar. Pembantu saya tidak diperbolehkan menerima tamu.
Enggak, Tan. Saya nggak berkunjung. Justru saya mau kerja di sini.
Saya mau bantuin Lia, Tan. Dan Tante nggak perlu untuk menggaji saya.
Kamu benar-benar sudah bikin saya
Pusing. Terserah kamu.
Toh kamu sendiri yang rugi. Sudah sok-sok bantu cewek kere seperti dia.
Tante salah. Nggak akan ada seorang pun yang menyesal karena telah menolong anak sebaik Lia.
Kamu ngapain sini?
Aku kerja di sini.
Aku tahu semuanya dari Adrian, Li. Makanya aku putuskan untuk kerja di sini bantu kamu.
Kan kalau bertiga, kita semuanya bisa ringan kerjaannya. Eh, lu ke mana aja sih? Sorry, tadi gue bantuin Lia cuci dinding di luar.
Gua tau lo orang kaya, tapi jabatan di sini.
Bantu. Gue harus tahan.
Gue harus tahan.
Ini semua demi Lia.
Yang penting gue harus nemenin dan jaga Lia di sini.
Lu berdua nih kan pada orang baru nih di sini.
Nah, gua ini kan udah senior.
Udah lo jemur nanti lo angkatin.
Terus lo gebukin.
Biar debunya pada ngacir semua.
Ntar gue cek kerjaan lo.
Kalau kagak beres.
Ibu kenapa, Bu?
Ibu sakit pusing.
Cuma capek sedikit.
Ibu-ibu tuh jangan bohong sama Lia, Bu.
Ibu sekarang berhenti kerja aja ya, Bu.
Ibu harus istirahat.
badan ibu tuh lemah li yang gak mau ibu kenapa napa
Apa?
Enggak, Li. Ibu.
Gak akan ke mana-mana.
Ibu akan di sini terus nemenin kamu ya.
Ibu, tapi Bu.
Sampai kapan pun ibu akan terus nemenin kamu.
Ibu gak akan ke mana-mana.
Ibu istirahat ya sini ya.
Ibu bantuin kamu lagi ya.
Ibu harus nurut sama Lia.
lia gak mau ibu kenapa
Udah, Ibu istirahat aja di sini.
Biar Lia aja yang kerja ya.
Tuh sofa yang di kamar atas ya.
Lu taruh lagi yang bener.
Ntar lo taruh di WC lagi.
Sofa seberat ini dari lantai atas.

Untung bukan.
Kamu gak bakal bisa ngangkat ini sendirian, Li.
Makasih ya, Lang.
Tadi udah nolongin aku.
Tapi sebenarnya kamu nggak perlu bantuin aku kayak gini.
Kamu tuh nggak biasa kerja berat kan?
Justru aku harus belajar.
Udahlah, gak usah dipikirin.
Ini pengorbananku ya.
Kalau Adrian bisa pura-pura.
Aku juga bisa lakuin ini buat kamu.
Kamu ikut saya belanja.
Beresin kain pel dan
Naruh barang kan, Bu?
Pulang jalan kaki.
Dan bawa itu semua barang.
Jangan sampai ada yang rusak.
Bu, jalan kaki, Bu.